Video bayi ini anaknya.
Ini cucu kita kan?
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Papa kayaknya udah nyenyak deh. Mending aku keluar sekarang.
Gimana kondisi Elsa dan Keisha?
Keisha sehat nggak?
Saya takut Keisha kenapa-kenapa.
Kok Ricky gak bales-bales chat aku sih?
Apa aku telepon aja ya?
aku takut ketauan papa
Aku takut ketahuan papa.
Hapus chatnya aja deh, biar papa nggak lihat chat aku sama Ricky.
Ya Allah, kenapa sih ini dia?
Aku ngantuk lagi.

nah bangun yuk
bangun yuk sholat yuk

sejam berapa ya
tante seorang ngechat gue semalam
mas dia lagi tidur
tante seorang ngechat gue semalam
tante seorang ngechat gue semalam
tante seorang ngechat gue semalam
tante seorang ngechat gue semalam
tante seorang ngechat gue semalam
tante seorang ngechat gue semalam
Nak, bangun yuk. Bangun yuk, sholat yuk. Rena bangun. Yuk, sholat subuh yuk. Ayo.
Yuk. Ditemenin mama wudhu ya. Ayo mama.
Temenin Rena wudhu ya. Jam berapa ya?
Tante Sarah ngechat gue semalam.
Minta kirimin video Keisha. Gue ada sih video.

Mandi lagi wudhu.
Ma.
karena dia lagi bodoh ke
Kok mama ketiduran di sini sih?
Siapa yang chat subuh begini?
Bayi siapa ini?
Ini anaknya Elsa kan?